Pelantikan Anies Sandi sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta kemarin.
Menjadi trending topik di media sosial.
Namun salah satu yang kemudian disorot oleh netizen adalah pidato pembuka dari Anies Baswedan.
Yang menyinggung istilah dari pribumi.
Dan hal ini pun ramai dikomentari netizen.
Dan Jakarta ini satu dari sedikit kota.
Satu dari sedikit kota di Indonesia yang merasakan kolonialisme dari dekat.
Penjajahan di depan mata itu di Jakarta.
Selama ratusan tahun, betul tidak sekalian?
Dulu kita semua pribumi ditindas dan dikalahkan.
Kini telah merdeka, kini saatnya kita menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Jangan sampai Jakarta ini seperti yang dituliskan dalam pepatah Madura.
Itik se atelor, ayam se ngeremi.
Katanya, itik yang bertelur, ayam yang mengerami.
Kita yang bekerja keras untuk merebut kemerdekaan.
Kita yang bekerja keras untuk mengusir kolonialisme.
Kita semua harus merasakan.
Manfaat kemerdekaan di ibu kota ini.
Pidato yang diharapkan menjadi penyemangat warga Jakarta itu menuai kontroversi.
Karena adanya penggunaan kata pribumi yang dilontarkan sang gubernur.
Jika berkiblat pada instruksi Presiden nomor 26 tahun 19.
Penggunaan istilah pribumi dan non pribumi resmi dihentikan.
Inpres yang dikeluarkan Presiden ketiga RI B.J. Habibie itu.
Mengatur larangan bagi pemerintah menggunakan istilah pribumi dan non pribumi.
Dalam semua rumusan penyelenggaraan kebijakan.
Perencanaan program, ataupun pelaksanaan kegiatan penyelenggaraan pemerintah.
Pidato perdana Anies ini pun menjadi viral di media sosial.
Tak terkecuali sastrawan Indonesia Gunawan Muhammad.
Yang mencuit, kata pribumi yang diskriminatif itu sudah dihapus.
Kini kita gariskan lagi.
Akun @rudi_gunawan pun menanyakan identitas Anies Baswedan.
Ada akun @sy_haris yang berkomentar.
Debat pribumi dan non pribumi adalah sia-sia.

Tak seorang pun di antara kita yang benar-benar pribumi.
Nenek moyang kita semua imigran alias non pribumi.
Ada pula yang menanggapi santai.
Anggota Divisi Judicial Monitoring di ICW, Emerson Yunto misalnya,
Mengarahkan agar tidak mempersoalkan hal pribumi atau non pribumi.
Tetapi menagih janji Anies menutup Alexis.
Ya, belum 24 jam menjabat gubernur dan wakil gubernur DKI,
Keduanya sudah disorot warga.
100 hari pertama.
Kinerja Anies Sandi tentu akan menjadi masa penting.
Membangun kepercayaan masyarakat Jakarta terhadap kepemimpinan baru ini.
Produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika di Balai Kota Jakarta.
Selamat siang, Dea. Ya,
Setelah pidato politik Anies yang memicu kontroversial kemarin,
Apa tanggapan dari Anies?
Betul sekali bahwa tadi Anies Rashid Baswedan, Gubernur DKI Jakarta,
periode dua ribu tujuh belas hingga dua ribu dua puluh
Langsung menanggapi soal polemik munculnya kontroversi soal pidato.
Saat itu ia menyitir salah satu kata, yaitu kata pribumi yang ramai diperbincangkan.
Baik di dunia maya maupun dunia nyata diperbincangkan oleh masyarakat.
Dan kami wartawan sempat menanyakan tadi kepada Anies Baswedan soal apakah kemudian maksud atau konteks.
Dari penyebutan kata pribumi dalam pidato politiknya.
Pada malam hari tadi.
Dan Anies menyebutkan bahwa konteks kata-kata pribumi saat ia berpidato.
Konteksnya adalah pada saat masa kolonial atau penjajahan dan ia tidak bermaksud menyindir atau bermaksud lain.
Ia hanya bermaksud soal konteksnya adalah soal bagaimana bangsa Indonesia.
Kaum pribumi saat itu dari masa ke masa, dalam hal ini adalah masa kolonial.
Dan ia juga menganggap bahwa ramainya polemik penyebutan kata pribumi ini hanya karena beberapa berita yang dipelintir saja.
Dan berikut statement atau pernyataan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Oh, itu pada istilah itu digunakan untuk konteks pada saat era penjajahan.
Karena saya menulisnya juga pada era penjajahan dulu.
Karena Jakarta ini kota yang paling merasakan.
Kalau kota-kota lain tuh nggak lihat Belanda deket.
Yang lihat Belanda jarak dekat siapa? Orang Jakarta.
Pokoknya itu digunakan menjelaskan era kolonial Belanda.
Dan itu memang kalimatnya situ. Kan pelintiran satu dua website.
Sekarang sudah dikoreksi ya.
Selain tadi kami menanyakan arti dan juga konteks dari kata pribumi yang kemudian digunakan oleh Gubernur Anies.
Kami juga menanyakan apakah dirinya tidak mengetahui.
saya tidak mengetahui soal instruksi presiden nomor dua puluh enam tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Yang saat itu dibuat oleh Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie.
Bahwa penggunaan kata pribumi dan non pribumi tidak diperbolehkan.
Namun Anies Baswedan memilih untuk tidak menanggapi pertanyaan wartawan.
Sehingga kami menanyakan ke hal-hal lain memang cukup menarik.
Dari sejumlah kegiatan Anies yang dilakukan pada hari ini.
Termasuk reklamasi juga tadi kami sempat tanyakan, Nabila.
Kepada Anies Baswedan dan Anies juga.
Masih sama seperti janji politiknya beberapa waktu yang lalu.
Ia tetap menolak reklamasi.
Baik, Dea. Kemudian bagaimana dengan antusiasme warga?
Adakah kemudian warga yang datang menyambut gubernur baru kita ke Balai Kota?
Atau adakah kemudian karangan-karangan bunga di sana yang biasanya kemarin-kemarin ini ada?
Ya, dari pantauan kami di sini memang warga yang datang tidak sebanyak saat gubernur yang lalu.
Tentunya memang hal ini dikarenakan mungkin saja.
Belum ada informasi soal kebijakan-kebijakan baru, dalam hal ini adalah
Bagaimana Gubernur DKI Jakarta dan juga wakilnya Sandiaga Uno ini bisa setiap hari menerima warga atau tidak.
Kami tadi sempat memantau di sini hanya sekitar 2 hingga 3 warga saja yang datang.
Sejak pukul 7 hingga pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan kami juga melihat perbedaan yang cukup signifikan.
Jika kemarin pada saat kepemimpinan gubernur-gubernur yang lalu.
Tepatnya adalah saat Ahok dan juga Jarot.
Ada sejumlah meja yang disusun di depan Balai Kota DKI Jakarta.
Ada sejumlah dinas atau staf dinas-dinas terkait yang bersiaga di sini.
Kami tadi tidak melihat ada yang bersiaga.
Hanya beberapa meja saja yang kemudian disusun sehingga warga tadi tidak bisa bertemu siapa-siapa.
Namun ada beberapa warga juga yang berhasil menemui.
Anies Baswedan, sedikit mengobrol dengan Anies, mengungkapkan keluh kesah mereka.
Dan tadi kami sempat bertanya kepada Anies apa yang akan ia lakukan.
Apakah kemudian ia akan melakukan kebijakan yang sama dengan gubernur-gubernur yang lalu?
Untuk menemui setiap hari, karena kita tahu gubernur-gubernur yang lalu.
Joko Widodo, Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Hampir setiap hari bisa dengan mudah menemui warga dan berdialog.
Dan Anies tadi mengungkapkan bahwa dirinya belum mengetahui.
Dirinya akan menjadwalkan termasuk soal kabar sarapan bersama warga.
Kami masih terus mengkonfirmasi kira-kira akankah setiap hari Anies akan menemui warga seperti gubernur-gubernur yang lalu.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Dea Intan Kartika langsung dari Balai Kota DKI Jakarta.